Kalian yang nyiapin semuanya nih.
Iya Pak, ini surprise kecil-kecilan dari kami karena menyambut kepulangan Bapak dan alhamdulillah Bapak sudah bisa melihat lagi.
Terima kasih banyak ya Allah, saya juga gak nyangka kalian nyiapin ininya.
Tapi gimana ya kak, aku gak tega sama Mas Randy.
Masalahnya papanya Jessica itu terus-terusan mohon bantuannya Mas Randy.
Kasian dia, Kak.
Kamu pasti gak tega sama Randy.
Ya, tapi hubungan yang sehat itu kalau keduanya itu saling bahagia, nggak ada yang tertekan.
Kalau ada yang tertekan ataupun gak nyaman, itu pasti ada masalah dalam cinta, Kat.
Ini nggak bisa dibiarin terus-terusan.
Awas.
Papa antar Rena sampai sini dulu ya.
Nanti Rena masuknya ke dalam sama mama sama oma ya.
Makasih ya, karena aku senang banget.
Berangkat dulu ya.
Eh, salam papa.
Pakai sendiri ya. Tuh, bilang.
Nggak lupa tasnya.
Bilang terima kasih Om Boim.
Yuk. Biar nggak telat. Ya udah, hati-hati ya.
Berjaga dengan maksimal ya.
Karena akhir-akhir ini kita banyak sekali mendapatkan masalah.
Saya nggak mau kejadian seperti hal kemarin lagi.
Jadi berjaga dengan baik.
Saya pergi dulu.
Selamat pagi, Om.
Ya, silakan duduk.
Selamat pagi, Pak.
Mau pesan apa?
Baik, Pak, saya permisi ya.
Ya, makasih, Mbak.
Mau ketemu tiba-tiba.
Kalau Bella dulunya pernah bekerja di perusahaan Pak Hartawan.
bisa ketahui beliau dalam perusahaan apa looks life
jadi siapa dia
kalau kata mohon semua
Om nggak tahu.
Saya juga ngerasa aneh.

Kalau dia bekerja di perusahaan rekanan papahnya.
Sebenarnya apa yang om rencanain waktu itu.
Dan apakah Bella.
Masuk ke dalam permainan yang.
Om buat sendiri?
Bella jadi korban.
Saya mohon kamu jangan sembarangan menuduh.
Kamu tidak tahu apa-apa.
Memangnya kalau Bella kerja di perusahaan hartawan,
Dia tidak melakukan apa-apa.
Bella tidak melakukan apa-apa.
Tapi Bella yang mendapatkan perlakuan yang tidak enak.
Kamu ingat itu.
Maaf, saya nggak bisa lagi melanjutkan percakapan ini.
Om Irfan sampai semarah itu.
Apa dia jujur ke saya?
Atau masih ada yang disembunyikan?
Apa sebaiknya saya tanya ke Bella?
Bikin kesel saya.
Gak usah, Pa. Besok-besok aku.

Gak apa-apa, Pak. Aku cuma meeting bentar.
Aku kan udah bisa lihat. Yaudah, aku meeting dulu.
Papa balik ya. Ya udah, nanti sore Papa jemput ya.
Kok gelap?
Kalian yang nyiapin semuanya nih.
Iya Pak, ini surprise kecil-kecilan dari kami karena menyambut kepulangan Bapak.
Dan alhamdulillah Bapak sudah bisa melihat lagi.
Terima kasih banyak ya Allah, saya juga gak nyangka kalian nyiapin ininya.
Sekali lagi banyak terima kasih buat kalian yang udah nyempetin bikin surprise ini.
Selamat ya, Pak.
Terima kasih, terima kasih.
Selamat ya, Pak.
Selamat ya, Pak.
Selamat, Pak.
Ya, terima kasih.
Ya udah, sekali lagi terima kasih banyak, kalian bisa kembali kerja ya.
Baik, Pak.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Kat.
Kamu udah banyak bantuin saya.
Pak, ini oleh-oleh untuk saya.
Bapaknya berlebihan, ini besar banget oleh-olehnya. Ini saya buka sekarang atau nanti aja?
Terserah kamu, tapi saya minta kamu tolong terima. Ini nggak seberapa. Karena kan selama ini kamu udah banyak bantu saya.
Saya buka sekarang kali ya.
Ya ampun, Pak.
Ya.
Ya ampun, Pak.
Pak, ini pasti mahal banget.
Kayaknya mendingan Bapak kasih ke istri Bapak deh.
Terima.
Karena ini nggak seberapa.
Apa yang sudah kamu lakukan ke saya dan kamu kasih saya kesempatan, itu nggak ada nilainya.
Kamu bayangkan kalau kamu nggak dapat link ke Penang, mungkin hari ini saya masih Catherine.
Yaudah, ini buat kamu, semoga kamu suka.
Suka, Pak. Saya suka sekali. Terima kasih banyak ya, Pak.
Oke, kemarin kamu bilang hari ini kita ada meeting, betul?
Iya, harusnya jam 8 tapi di reschedule jadi jam 10.
Karena klien baru bisa jam 10.
yaudah kalau gitu kita siap siap sekalian nanti berkas di ruangan sebelah ya